Ayo, buruan usus goreng. Bau banget lagi. Bener ya. Masuk. Masuk. Iya. Please, please. Tangan gue. Iu, iu, iu.
Udah, gue udah selesai.
Enggak, jangan sentuh gue mau cuci tangan. Bahwa ilmu komunikasi itu adalah ilmu yang
Saya sudah bilang berkali-kali, kalau ada yang terlambat masuk kelas saya, tidak ada ampun lagi ya.
Empat kali izin, saya coret dan ulang mata kuliah saya tahun depan.
Siapa lagi yang belum masuk?
Putri belum datang, Pak.
Oh, kalau Putri yang terlambat, it's okay.
Saya tahu dia lagi sibuk.
Dia sedang membantu pangeran sebagai wakil pesta seni untuk lustrum kelima kampus kita.
Alright, kita lanjutkan lagi kuliahnya ya.
Gue jadi kepikiran sama Putri.
Apa gue cari aja ya?
Ada bahasa kecocokan.
Saya mau keluar nemuin Putri.
Kamu kan sudah dua kali izin di kelas saya.
Dua kali lagi jadi empat.
Kalau udah 4 kali saya bilang apa?
Oke, everybody, saya lanjutkan lagi.
Lo tuh kapan berubahnya sih?

Ngabisin waktu.
kita yakin brother
pengumpulan yang bagus
kalau aku bli precisa
Gak perlu lagi, Bu.
aku punya anak kecil
Kalau gue tuh suka sama lo.
Dan gue gak mau lo sakit hati karena cinta lo ke Mel itu bertepuk sebelah tangan.
Lo tuh emang best friend gue banget sih. Lo ngerti apa yang gue mau.
Dan lo Gio, jangan pernah nyuruh gue jauhin pangeran ya. Karena itu gak mungkin.
Ya ampun, Mel tadi denger gak ya omongan gue?
Kan tadi gue bilang dia childish banget.
Masih ada yang pengen lu sampein?
Udah banyak banget kunci yang dicoba.
Tapi masa gak ada satupun sih yang bisa buka borgol?
Kayaknya emang udah takdir deh.
Kalau lo sama gue, kita itu stuck selamanya.
Enggak, gak mau.
Gak mau gimana?
Lo amnesia, usus goreng.
Ingat, wakil buat apa?
Nah.
Tapi kan gak perlu diborgol kali kerja.
Mau nggak mau kita kan harus bareng berdua.
Pak, ada cara lain nggak, Pak? Buat buka borgol ini?
Saya udah gak kuat banget, Pak.
Satu-satunya cara untuk membuka borgol itu dengan cara memanggil tukang las.
Iya.
Gak ada cara lain.
Gak ada cara lain selain jelas.
Aduh, ini mikirin soal las gue jadi mules banget nih.
Gue harus ke toilet sekarang.
Enggak, gue beneran yang ini.
Gue kali ini beneran.
gue harus ke toilet sekarang
Pak, saya mau ke toilet dulu.

gue udah kebelet banget
gue gak mau

Sumpah gue gak
sumpah gue gak mau
Gak mau.
Gue gak mau.
awas jengkel gue kebelet
Gue kebelet. Ih, gue jijik banget bayanginnya.
Jijik banget sumpah.
Gue gak akan pernah masuk.
Lo gak mau masuk sini?
gue udah kebelet banget nih
Ya gue gak mau.
gue kenceng disini sekarang
enggak enggak enggak
Enggak.
Sekarang nih ya.
Udah mau keluar nih.
Air keluar nih.
Gitu dong dari tadi.
Sumpah mimpi buruk gue. Ayo.
Usus goreng.
udah gue udah selesai
jangan sentuh gue genius
Minggir-minggir dong, ada apa sih?
Itu putri pangeran di dalam.
Kalau gue masuk bisa-bisa nanti viral lagi, gue dibikin malu.
Rasanya gue pengen narik si cewek asongan itu keluar.
Nekat banget lo ya masih deket-deket sama pangeran.
Di toilet segala lagi.
Mel, lo liat sendiri dong pakai mata.
Ini semua karena pangeran lo nyusahin hidup gue dan bawa gue sampai ke toilet cowok.
Tapi ya yang usus goreng bilang benar, Mel.
Lo harus biasa ngeliat kita berdua.
Apalagi sekarang kita kan jadi ketua dan wakil ketua buat pesta seni.
Jadi ya mau gak mau harus berduaan terus deh.
Lo udah bikin kesabaran gue abis.
Kali ini gue gak akan gunain Rizky atau Citra buat neken lo.
Lo harus hancur karena lo udah berani sama gue.
Apa yang bakal Mel lakuin?
Ada apaan sih sama Mel?
Aduh, gue keceplosan terus deh di depan batu bata.
Kan, bener kan?
Bener kan dugaan gue selama ini?
Lo bisa denger suara hati orang, iya kan?
Pikir ini dunia kartun.
Sudahlah usus goreng, gak usah berbohong.
Jujur deh sama gue, iya kan?
Apa? Mau acting sakit perut?
Kebelet tuh kencing di sana.
Jelek banget deh acting lo.
Jujur aja deh, lo bisa kan baca pikiran orang?
Bisa denger suara hati orang.
Gue bisa lihat dari ekspresi muka Mel.
Oh, sekarang lo jadi pakar mikro ekspresi, iya?
Ekspresi muka gue ini artinya apa?
Sekarang ke pos security.
Karena tukang lasnya sudah nungguin di sana.
Buang air besar.
kenapa kalian masih bengong aja
sekarang tangan kalian cepet taruh di atas meja
biar borgoli tuh bisa dipotong
Sekarang tangan kalian cepet taruh.